Meski harga tiket pertandingan skuad Garuda kontra Los Albicelestes tidak murah,
Banyak warga yang rela meluangkan waktu memperebutkan tiket tersebut secara online.
Skuad pemenang Piala Dunia Qatar 2022 yang bertabur bintang plus kepastian.
Dibawanya salah satu pemain terbaik sepanjang masa, Lionel Messi, menjadi daya tarik utama.
Banyak warga tertarik untuk ikut dalam War Ticket El Gran Partido tersebut meski tantangannya cukup besar.
Pengen ikutan sih bang. Nah, masalah dana sih duit masih bisa dicari lah ya kan.
Argentina ke Indonesia nggak bakal dua kali.
Kalau war sih semoga ya bisa menang, bisa dapat.
Sebagian warga berharap sistem war ticket bisa betul-betul adil.
Tanpa manipulasi yang dapat dimanfaatkan para calo di belakangnya.
Di lapangan, apakah benar fair gitu ya, apakah memang udah ada jatah-jatah.
Ya kita nggak tahu ya.
Tapi kalau memang secara fair ya memang bagusnya memang via war ticket sih.
Salah satu warga yang ikut dalam perburuan tiket tersebut adalah Miftahul Amin.
Miftah sampai rela membuka rekening bank baru untuk ikut dalam war ticket.
Gue sebenarnya belum nasabah, tapi memang karena hari pertama khususkan BRI kayaknya nggak apa-apa deh gue buka rekening BRI gitu.
Miftah sendiri telah cukup berpengalaman dalam perburuan tiket secara online.
Terakhir, ia turut dalam war ticket konser band asal Inggris Coldplay.
Itu ya sebenarnya sama kayak war-war sebelumnya gitu ya.
Ya ini mungkin hanya untung-untungan aja gitu, kalau misalkan kita mulainya jam 2, kita 13.59 udah mulai masuk.
Tapi itu kayaknya dari kecepatan internet juga sih berpengaruh juga.
Meski telah berpengalaman di war ticket sebelumnya dan telah menggunakan dua gawai untuk mengakses loket online,
Miftah tetap gagal mendapatkan tiket yang diincar.
Akan tetapi ia masih belum menyerah.
Miftah berencana untuk ikut perburuan tiket yang dibuka untuk publik 6 hingga 7 Juni esok.
Kayaknya gue bakalan lebih mantengin lagi dari jam 11 gitu ya.
Kayaknya juga besok kan bakalan lebih banyak lagi nih.
Karena kan kalau yang saat ini untuk BRI doang kan, besok full metode pembayaran gitu.
Kayaknya gue mulai dari jam 11 siang sih udah buka-buka aplikasi dan standby di websitenya.
Menurut keterangan PSSI melalui laman media sosialnya.
Tiket yang dialokasikan untuk nasabah salah satu bank BUMN tersebut habis terjual dalam 15 menit.
Para calon penonton akan kembali bertempur secara online mulai Selasa siang.